Kepala sampai kaki, tim ini membutuhkan waktu 1 hingga 2 minggu. Peminatnya pun bukan dari tanah air saja, namun hingga Amerika Serikat dan negara asal para pahlawan super ini, yaitu Jepang.